Gue emang keterlaluan.
Itu semua karena.
Karena Keisha kan?
Pasti Pandu yang cerita.
Sampai ketemu lagi besok.
Tetap di radio yang sama, Global Radio.
Lu tuh lagi kenapa sih?
Dari tadi lo tuh di kafe kelihatannya suntuk banget.
Udah gitu main pergi aja lagi.
Ada apaan sih?
Gue gak kenapa-napa.
Gak ada apa-apa kok diem aja.
Lo bisa diem gak sih?
Kan dari tadi gue udah bilang, gue gak kenapa-napa.
Suntuk aja. Ya elah, pakai suntuk-suntukan segala. Suntuk kenapa sih lo? Lil, kayaknya gue nggak jadi deh ngambil kerjaan yang sama Remon itu.
Gue tuh udah beli balon-balonnya, tau gak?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
Kan belum ada konfirmasi dari gua.
Ya namanya juga persiapan.
Lu pikir bikin balon kayak gitu cukup sehari dua hari apa?
Pokoknya gue gak mau tahu. Harus jadi.
Ngapain sih dari tadi mondar mandir mondar mandir?
Lu kenapa sih, cerita dong?
Gue tuh lagi kacau, Mel.
Masa si Andra ngebatalin pesanan balonnya sih?
Jadi ceweknya Remon itu yang mau bikin acara.
Mantannya si Andra.
Si Andra tuh batalin pesanan balon gue.
Terus gimana dong?
Mana gue tahu.
Gimana caranya gue gantiin duitnya gue ya?
Aduh, Mel, bantuin gue dong.
Gimana kalau kita jualin, ntar gue yang bantuin lu jualan deh.
Oh iya bener.
Kenapa gue gak kepikiran ya?
Makanya banyak makan biar cerdas.
Tapi lu bantuin gue kan, bener?
Temen gue emang paling cerdas nih.
Enggak, ada apa, Rey?
Gini, Ndra.
Jadi gue sama Keisha udah setuju sama konsep yang lo kasih.
Lebih lanjutnya gue kasih cash ya. Oh.
Karena Raymond. Iya. Raymond memang punya semua-muanya.
Nggak gitu, Ndra. Dengerin aku ngomong dulu.
Oh iya, oh, gue setuju banget sama konsep lo kemarin.
Iya, yaudah kalau gitu teleponnya kau balikin ke Remon ya.
Jadi ntar tentang biaya sama yang lain-lain lu kasih tau gue aja.
Thank you banget, Dra.
Adik ini siapa ya?
Saya ke sini mau.
Oh, Andra yang suka diceritain sama si Lila.
Masuk, masuk. Yuk, biar Nyak panggilin Lilanya yuk.
Gue emang keterlaluan.
Itu semua.

Pasti Pandu yang cerita, iya kan?
Gue tahu hubungan gue sama Keisha udah berakhir.
Dan seharusnya gue udah bisa move on.
Lil, lo masih mau kan bantuin gue?
Gue.
Gue bakalan kasih bayaran yang lebih untuk lo.
Lu jadi ngerjain Sweet Seventeen-nya si Keisha?
Raymond sama Keisha suka kok sama konsep yang gue buat.
Dan kemarin gue ke rumah Lila dan selesain semua balonnya.
By the way, ntar malam kita jalan yuk.
Iya lah.
Gue jalan dulu ya.
Jangan lagi, Ndra.
Ya ampun dah.
Kamu ngapain di sini?
Aku lagi nungguin taksi dari tadi.
Cuman gak ada yang kosong.
Oh iya, kamu mau gak nganterin aku?
Sorry nih, Kay. Aku udah janji sama orang.
Ayo dong, sebentar.
Eh, tapi sebelumnya kita makan dulu ya.
Tapi nggak lama-lama kan?
Enggak kok ya.